Kasus dugaan pelecehan seksual dalam pergelaran Miss Universe Indonesia menarik perhatian Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Menparekraf Sandiaga Uno mengklaim telah menerjunkan tim untuk memantau dan mengevaluasi insiden itu.
Sandiaga juga menyatakan akan mengawal laporan kasus tersebut di kepolisian agar proses hukum tetap berjalan.
Sudah mendapat laporan dan sudah menerjunkan tim untuk ikut memantau dan mengevaluasi.
Karena duta-duta wisata, juga miss-miss di seluruh wilayah Nusantara ini kami melihat sebagai bagian daripada promosi pariwisata dan produk-produk ekonomi kreatif.
Namun tentunya semua ini harus dijalankan.
Dalam koridor hukum dan kearifan lokal serta taat terhadap norma-norma dan adat istiadat masyarakat kita yang tentunya harus kita jaga.
Sebelumnya pada Rabu, penyidik Subdit Renakta, maksud kami Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Pemeriksaan dilakukan untuk mengklarifikasi peristiwa yang dialami korban.